Meskipun tengah dilanda pandemi COVID-19.
Pusat perbelanjaan di Jalan Ahmad Yani,
Kota Sukabumi, Jawa Barat ini.
Ramai dikunjungi warga yang hendak berbelanja kebutuhan Lebaran.
Kondisi ramai ini sempat membuat kemacetan.
Warga bahkan rela antre di pintu masuk saat diperiksa petugas.
Dan berujung berdesakan mencari keperluan Lebaran.
Di dalam gedung pusat perbelanjaan ini.
Meski mengaku takut.
Warga memilih untuk tetap mencari kebutuhan Lebaran.
Sebelum PSBB resmi berlaku di Sukabumi.
Mulai 6 Mei mendatang.
Ramainya aktivitas warga juga terjadi di Pasar Takjil.
Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Kerumunan ini sampai harus ditertibkan oleh petugas gabungan yang tengah razia.
Lapak yang berdekatan dipindahkan petugas ke lokasi yang masih kosong.
Agar para pembeli di lapak satu dan lainnya.
tidak berdesak terhadap petugas yang berdekatan
Dan dapat menjaga jarak mereka.
Pedagang takjil yang terpaksa tetap berjualan untuk menyambung hidup.
Mendukung adanya penertiban dari petugas.
Sementara di Solo, Jawa Tengah,
Petugas gabungan merazia penggunaan masker.
Di sejumlah pasar tradisional.
Pengunjung pasar yang kedapatan tidak mengenakan masker.
Langsung disuruh pulang.
Para pengunjung yang akan masuk pasar.
Juga diharuskan mencuci tangan dengan sabun.
Yang disediakan di pintu-pintu masuk pasar.
Sementara itu, para pedagang yang tidak mengenakan masker.
Untuk sementara masih diberi peringatan.
Meski begitu, Dinas Perdagangan Kota Solo.
Akan mencabut izin usaha pedagang.
Yang masih kedapatan mengulangi lagi kesalahannya.
Berjualan namun tanpa menggunakan masker.
Tim Liputan, CNN Indonesia.